Sebuah truk tangki BBM terguling usai menabrak taman kota di tengah jalur Pantura Tuban Selasa siang.
Akibatnya puluhan ribu liter solar tumpah dan menjadi rebutan warga.
Sementara di Ponorogo, akibat sopir mengantuk, sebuah minibus menabrak seorang penjual tahu hingga terluka parah.
Puluhan warga Pantura Tuban langsung berebut solar yang tumpah setelah truk tangki BBM terguling usai menabrak Taman Kota Selasa siang.
Tak hanya pria dewasa, wanita dan anak-anak juga rebutan mengambil tumpahan solar menggunakan alat tampung seadanya.
Kecelakaan tunggal ini berawal saat truk tangki yang melaju dari arah utara hendak mendahului antrian kendaraan yang berada di depannya.
Namun karena sopir diduga ugal-ugalan, truk justru menabrak taman kota hingga akhirnya terguling.
Dalam peristiwa ini, sopir truk mengalami luka lecet pada tangan dan kaki, sementara arus lalu lintas jalur Pantura bertambah macet.
Di Ponorogo diduga akibat sopir mengantuk, sebuah minibus menabrak penjual tahu keliling hingga luka parah.
Penjual tahu sempat terseret sejauh 5 meter sebelum kemudian terjepit bodi mobil.
Kecelakaan ini bermula saat minibus yang dikemudikan Salim Aziz hendak menuju Magetan dari arah Ponorogo.
Diduga mengantuk, minibus yang dikemudikannya tiba-tiba pindah jalur.
Akibatnya tabrakan pun tak terhindarkan.
Sang sopir bahkan baru sadar telah menabrak korban setelah minibus berhenti dengan korban sudah berada di
Bawah minibus. Tim Liputan.